Dan untuk mengetahui perkembangan kasus penemuan mayat Aisyah Hasibuan yang membusuk di kolong lift Bandara Kuala Namu,
Kita sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, ada Agus Supratman di sana.
Ya, selamat pagi menuju siang Agus. Ini sudah sejauh mana polisi mengusut kasus ini?
Ya, Perdi dan Sarah, kemarin tim penyidik dari Mabes Polri didampingi oleh petugas Laboratorium Forensik.
Polda Sumatera Utara sudah melakukan olah tempat kejadian perkara.
Di belakang saya adalah lokasi lift di lantai 3 Bandara Kuala Namu ini.
Di mana korban Aisyah Hasibuan terjatuh dari lantai 3 ini ke lantai 1 dan ditemukan tanggal 27 atau 3 hari setelah kejadian tanggal 24.
Dengan kondisi sudah meninggal dunia.
Hari ini tidak tampak aktivitas dari tim penyidik Mabes Polri.
Maupun dari Polres dari Serdang dan Polda Sumatera Utara.
Kita masih akan menunggu langkah-langkah apa yang dilakukan oleh penyidik Mabes Polri pasca keluarga korban.
Mengadukan peristiwa kematian anggota keluarganya yang menjadi pengunjung di Bandara Kuala Namu ini ke Bareskrim Mabes Polri.
Sehingga setelah dilakukan oleh TKP tentu saja akan dilanjutkan dengan pemeriksaan dan meminta keterangan saksi-saksi lanjutan.
Baik itu nanti di
Mabes Polri maupun data-data yang sudah pernah dilakukan, karena di Polres Deli Serdang sendiri sudah dimintai keterangan.
Dan dilakukan pemeriksaan terhadap 12 orang saksi yang seluruhnya adalah petugas di Bandara Kualanamu.
Dan bersama dengan itu juga Bandara Kualanamu sudah menonaktifkan 5 orang personilnya.
Yaitu dua orang senior manager yang memidangi operasi dan teknik.
kemudian tiga orang security yang memidangi operasi dan teknik
Security yang membidangi operator.
CCTV.
Dengan dinonaktifkannya ini, PT Angkasa Pura Aviasi berharap proses pemeriksaan terhadap peristiwa ini akan lebih mudah dilakukan oleh pihak Polri.
Sehingga segera akan dapat ditentukan apa penyebab dan kemudian tindakan apa yang secara hukum akan diterima oleh para pelaku sebagai konsekuensi.
Kita masih akan menunggu proses penyidikannya dari Mabes Polri.
Dan kemudian dari awal saat kasus ini
Ditangani oleh Polresta Deli Serdang.
Polda Sumatera Utara melakukan astensi lewat Direktorat Reserse Kriminal Umum.
Sehingga prosesnya berjalan.
Namun memang pihak keluarga karena sejak ditemukannya korban masih berduka.
Belum bisa dimintai keterangan di Polresta Deli Serdang.
Kita masih akan menunggu apakah nantinya anggota keluarga akan dimintai keterangan di Mabes Polri.
Sesuai dengan laporan mereka atau nanti sesuai dengan tempat tinggal mereka di.
Medan, Sumatera Utara, pemeriksaan akan dilakukan di wilayah hukum ini.
Kemudian dari proses ini sendiri.
Pihak PT Angkasa Pura juga sudah dimintai keterangan oleh Ombudsman.
Kemarin Direktur Operasional dan kemudian Kepala Divisi Komunikasi dan Legal PT Angkasa Pura Aviasi sudah memberi keterangan.
2 hari tepatnya mereka memberikan keterangan kepada Ombudsman Sumatera Utara perihal apa yang
Mereka lakukan dan versi dari PT Angkasa Aviasi terhadap peristiwa meninggalnya seorang pengunjung di Bandara Kuala Namu.
Akibat terjatuh dari lift dan peristiwanya terjadi tanggal 24 dan ditemukan tanggal 27 April.
Ada rentang waktu antara kejadian dengan ditemukannya korban.
Demikian Ferdi dan Sarah.
Agus, ada kemudian informasi yang mengatakan bahwa ada uang 5 juta rupiah yang diberikan kepada keluarga.
Dan kapan diberikan?
Ya, menurut keluarga memang membenarkan ada penyerahan uang duka dari PT Angkasa Pura Aviasi kepada keluarga.
Namun keluarga belum merinci uang apa sebenarnya yang diberikan itu.
Apakah sebagai kompensasi atas peristiwa ini atau hal-hal sebagai bentuk duka cita atau uang tali asih.
Dari pihak PT Angkasa Pura.
Sehingga kita belum dapat merinci.
Pihak Angkasa Pura sendiri ketika kemarin kita ketemui di kantor Ombudsman belum memberikan keterangan.
Karena mereka berjanji akan menggelar konferensi pers terkait peristiwa ini dan di sanalah nanti mereka berjanji akan.
Memberikan semua keterangan baik terkait peristiwa ini maupun rentetan hal lainnya termasuk pemberian uang 5 juta rupiah.
Dari pihak PT Angkasa Pura Aviasi kepada pihak keluarga.
Terima kasih atas informasinya, produser lapangan CNN Indonesia Agus Supratman yang melaporkan langsung dari Deli Serdang, Sumatera Utara.